Siliwangi. Cepat! Ternyata kau dalang dari semua ini.
Jangan banyak bicara.
Biarkan aku yang menghadapi Rai Kentring Manik.
Kau benar, Dinda.
Kanda tidak bisa membantu.
Karena Kanda tidak bisa menggunakan kekuatan Kanda.
Ujian hamba benar-benar berat.
Hamba mohon perlindungan.
Untuk keselamatan Dinda Subanglarang.
Dan juga Dinda Kentring Manik.

Dinda Subang Larang. Gawat, Gusti Ratu Subang.
Sekarang dalam bahaya. Aku harus segera membantunya.

Sadarlah!
Aku

Dinda Subang Larang. Dinda Kentering Manik.
Kau
Aku
Aku

Cepat dorong, ayo cepat. Cepat. Udah, ayo cepat. Bareng aku. Dorong. Jangan. Ah, minggir.
Kamu! Cepat! Ayo! Cepat, cepat! Cepat! Dorong nggak? Cepat! Jangan nangis. Kalau semuanya diangkut, kita mau makan.
Kenapa, Bu? Sabar ya, Nak ya. Jangan nangis, Nak. Paman. Kamu teh pencuri ya? Bukan, saya bukan pencuri, Nyai. Kalau bukan pencuri, terus kenapa lari-lari begitu? Maaf, Nyai.
Hanya takut ketahuan oleh prajurit Mongol. Prajurit Mongol? Iya nih Mas.
Nyi Roro juga khawatir. Maaf, Paman.
Kampung paman? Di sana nih, Mas. Tapi sebaik